Menyatu. Itu sih yang aku baca. Satu lagi, Bang. Kata Dewi dia tahu semuanya. Dia mungkin tahu semua rencana aku, Bang. Tapi tahu dari mana? Makanya dia seperti itu.
Abang mau bikin janji sama kamu.
Abang gak pengen kamu gundah gulana seperti ini.
Pegang tangan aku.
Adalah supaya Abi.
Tidak akan pernah.
Sampai ke rumah Tante.
Abang punya hadiah buat kamu.
Kok banyak foto-foto aku sih?
Itu mah bukan punya abang.
Tadi ada yang ketangkep basah.
Tahu tuh si Bobby.
Mungkin dia kepo kali sama kamu.
Sampai suruh orang buat mata-matain kamu.
Ini baru serangan awal.
Dari serangkaian balas dendam gue.
Dan ini belum seberapa.
ini baru seberapa
Assalamualaikum anak hebat tante.
Jangan banyak gerak dulu dong.
Ya, tante aja yang samperin.
Selesai operasi.
Ya. Jangan banyak gerak dulu, oke sayang? Tante. Kenapa? Abi udah jadi sembuh.
Alhamdulillah, Abi udah sembuh. Seneng banget rasanya ya. Sebentar lagi Abi.
Bisa sekolah di sekolah yang normal, Abi bisa punya banyak teman-teman, bisa main apa aja yang Abi.
Mau. Ya Tante, Abi senang banget. Dewi, kamu nggak lupa kan sama janji kamu ke saya?
Sebaiknya mulai sekarang kamu gak usah deket-deket lagi sama Abi.
Biasakan dia sendiri tanpa kamu.
Maksudnya.
Ini kan yang kamu cari?
Apaan sih kamu, Nis?
Lancang banget kamu mata-matain aku. Ini gara-gara Dewi kan? Kamu takut terjadi apa-apa sama dia, iya?
Kan aku nggak pernah, Mas.
Kamu udah lihat kan sekarang?
Abi udah dioperasi.
Semua berjalan lancar dan sebentar lagi Abi akan sembuh.
Jadi tugas kamu udah selesai.
Kamu udah gak usah jagain dia lagi.
Aku cuma minta waktu sebentar.
Untuk aku bisa benar-benar mendampingi Abi.
Sampai Abi bener-bener pulih.
Abi udah pulih kok.
Sebaiknya kamu sekarang pergi.
Mumpung Abi lagi tidur.
Abi belum benar-benar pulih, Ma.
Aku juga mikirin kok gimana kondisi jantung mama.
Kamu gak usah cari alasan macem-macem.
Banyak dokter, banyak perawat.
Pokoknya kami udah gak membutuhkan kamu.
Udah pergi sana kamu.
Izinin aku hanya untuk mendampingi Abi, Ma.
Sampai Abi benar-benar pulih.
Aku hanya mau memastikan keadaan dia baik-baik aja.
Aku gak mau sampai Nisa nanti menyakiti dia.
Kamu ngeremehin Mama.
Kamu pikir Mama gak bisa jaga cucu Mama sendiri?
Kamu pikir mama bodoh gak mikirin itu?
Udah, pokoknya mama udah gak mau urusan sama kamu lagi.
Pergi kamu sana.
Kalau gitu yang jagain Abi semakin sedikit.
Bu Dewi gak apa-apa.
Ini udah malam begini, kenapa Bu Dewi nggak temenin Abi aja?
Abi sama siapa di dalam?
ini bu dewi
Bu Retno sudah melarang kamu untuk ketemu sama Abi ya.
Bu Dewi, biar saya bicara sama Bu Retno.
Ini kan sangat gak wajar.
Pengorbanan kamu harus diakui untuk Abi.
Gak usah dong.
Saya tetap di sini kok menunggu Abi.
Dokter udah mau pulang?
Saya juga mau ke musola.
Wajahnya mungkin mirip ibunya ya.
Mama kok belum menemukan kemiripan sama kamu, Bayu.
Sama waktu kamu masih kecil.
Tapi anaknya baik dan penurut.
boleh kita pergi ke rumah
Pak, mobilnya dibawa pulang aja dulu.
Nanti kalau saya perlu saya telepon ya.
Bisa tolong ke bagian administrasi sekarang?

aku sudah merasa sekarang makin degresif aja